Nasabah korban gagal bayar asuransi Jiwasraya mendatangi Standard Chartered Bank di cabang Surabaya, Jawa Timur.
Mereka meminta bank untuk ikut menangani kerugian dari nasabah karena bank inilah yang menawarkan asuransi Jiwasraya kepada para nasabah.
Nasabah dan pegawai Standard Chartered Bank Surabaya sempat terlibat perselisihan saat nasabah meminta dipertemukan dengan direksi pada Jumat pagi.
Para nasabah ini mengaku sebagai korban gagal bayar klaim asuransi Jiwasraya.
Mereka sebenarnya adalah nasabah Standard Chartered Bank Surabaya yang ditawari membeli asuransi Jiwasraya oleh bank tersebut.
Mereka meminta Standard Chartered Bank Surabaya ikut bertanggung jawab dengan menalangi dulu klaim yang tidak bisa dibayar oleh Jiwasraya.
Penawarannya kita dialihkan dari deposito yang konvensional, dialihkan untuk membeli Jiwasraya.
Produk Jiwasraya ini yang katanya.
BUMN aman. Tapi buktinya 2 tahun ini tidak ada solusi apa pun juga, tidak ada pembayaran sama sekalipun sejak 2018 itu.
Sama sekali tidak ada.
Makanya kita ini sudah bersurat dari OJK, kita sudah bersurat ke BUMN, kita sudah RDP ke Komisi 6.
Tapi cuman yang mengasihkan solusi-solusi aja, konkretnya tidak ada.
Selama 1,5 tahun ini sudah menjalan 2 tahun.
Menurut Lukito,
Ada 120 orang nasabah Standard Chartered Bank Surabaya yang menjadi korban gagal bayar Jiwasraya.
Kerugian per nasabah bervariasi dari ratusan juta hingga 3 miliar rupiah.
Meskipun sudah datang ke Bank Standard Chartered cabang Surabaya ini, tetapi para nasabah Jiwasraya ini tidak ditemui oleh para direksi atau pimpinan dari Bank Standard Chartered Surabaya ini.
Dan direksi mereka juga tidak mau untuk memberikan komentar.
Saya sempat dihubungkan dengan yang.
Mereka sebut sebagai corporate affairs yang bernama Ibu Ii. Mereka tidak menyebut nama lengkapnya dan dia mengatakan bahwa tidak ada komentar mengenai permasalahan yang saat ini sedang dihadapi oleh para nasabah Jiwasraya di sebelah saya ini.
Rangga Umara, Didin Iswandani, Surabaya.